Nih, apa itu?
Kenapa sih, Din?
Gue juga gak tahu, ayo.
Sakit nggak punggungnya?
Karena Rena adalah anak Andin dan Roy.
Gak usah teriak.
Lo mau buat satu restoran ini denger.
Itu alasan sebenarnya Aldebaran ngambil Reina dari panti.
Karena Aldebaran pikir.
Nindi yang gue buang ke panti asuhan adalah anaknya Roy dan Mbak Andin.
Gue tuh baru kepikiran, gue baru ingat.
Kemarin gue sama Michi mau ketemu lu sama Andin.
Lu gak datang.
Andin gak pernah hamil karena Roy.
Apa
apa bener reina bukan anak roy
Roy.
Datang ke sini.
Dia anak Roy.
Mas, duduk sini.
Biar aku pesenin ya.
Andin bilang dia nggak bunuh Roy.
Tapi saat itu dia beneran hamil.
Dan dia hamil anak Roy.
Makanya Nino nggak mau terima anak itu.
Mas, kamu dengar aku nggak?
Biar aku pesenin.
Terserah kamu aja.
Bakar ada? Boleh deh, saya pesen satu ya.
Bentar ya, Bu.
sol ada v cup ter sini
bagaimana kau bisa fianceain dari tadi
Hidup Mbak Andin.
Itu pada saat dia berpisah sama Nino.
Karena Mbak Andin itu sangat mencintai Nino.
Ya mungkin sekarang dia udah nikah sama kamu, Al.
Tapi butuh 4 tahun.
Tahun Mbak Andin untuk ngelupain Nino.
Bahkan di hari pertama Mbak Andin keluar dari penjara.
Siapa orang pertama kali yang ditemui?
Dia bersalah karena udah selingkuhin Nino.
Sampai hari ini Andin masih punya perasaan sama Nino.
Pa, aku punya tas baru sama jam baru loh.
Tadi mama beliin buat aku.
Mas Al kenapa ya?
Apalagi banyak pikiran.
Gak biasanya loh.
Mas Al gak merhatiin gini kalau diajakin ngobrol sama Rena.
Apa ada yang mengganggu pikiran Mas Al?
Maaf ya Pak, maaf ya Bu, saya ganti yang baru ya sebentar. Aduh, gimana sih?
Aduh, mikir apa sih lo, Al? Mikirin apa lo? Rena itu anaknya Roy. Rena anaknya Roy, Al. Dia anak.
Roy yang udah lo perjuangkan selama ini. Mas, mas, kamu gak apa-apa, Rena, gak apa-apa sayang, gak apa-apa.
Pulang. Pulang yuk. Bentar, aku bayar dulu ya. Ayo, ayo Mirna. Laki lo kenapa sih, Din? Gue juga nggak.
Sikapnya Pak Bos kok aneh banget ya hari ini. Aduh, kenapa lagi?
Baru juga balikan Andin sama Pak Bos, masa mau dibikin huru hara lagi sih?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Papa. Hai sayang.
Mama buatin teh untuk kamu ya. Sebentar ya. Sehari.
Mata Elsa juga ya. Kenapa Nino nggak tahu kalau Elsa ada masalah sama preman itu?
Mungkin gak berani kasih tau Nino, tapi Nino itu suaminya, dia berhak tahu.
Kenapa rasanya aku jadi.
Benar-benar ketakutan ya.
Gimana kalau seandainya.
Andin benar benar tidak melakukan itu semua.
Kira-kira apa yang harus aku lakukan?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ada apa, Pak?
Papa mau tanya.
Elsa sedang ada masalah.
Diperas sama preman.
Sama sekali nggak tahu apa-apa.
Papa sudah menduga itu, Noh.
Kamu belum pulih betul.
Tolong jaga dia.
Jangan sampai Elsa menghadapi masalah seperti ini.
Tanpa didampingi suaminya.
Yaudah, untuk lebih detailnya.
Kamu tanya aja sama Elsa.
Kalau kamu butuh bantuan papa.
Papa siap bantuin kamu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kok kesannya Elsa banyak sekali masalah sekarang ini?
Pa.
Habis legit ya?
Kamu habis telepon.
Dia nggak tahu kalau Elsa dalam masalah. Dia lagi diperes sama preman.
Dia nggak tahu.
Itu artinya apa, Ma?
Komunikasi antara Nino sama Elsa itu nggak bagus.
Sekarang dia udah tahu.
Sampai jumpa.